Ya, dan untuk mengetahui jalannya sidang gugatan pra-peradilan tersangka kasus korupsi KTP elektronik Setya Novanto terhadap KPK,
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Dea Intan Kartika di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Dea, selamat siang. Mengingat kekalahan yang terjadi pada KPK pada sidang pra-peradilan sebelumnya,
Apa yang nantinya akan menjadi senjata bagi KPK agar kira-kira bisa memenangkan pra-peradilan kedua untuk Setya Novanto ini?
Selamat siang, Alfian. Betul sekali bahwa hari ini merupakan sidang perdana gugatan pra-peradilan yang diajukan oleh tersangka kasus dugaan korupsi pengadaan KTP elektronik yaitu Setya Novanto.
Pihak KPK sendiri sudah beberapa kali mengungkapkan di hadapan awak media bahwa mereka sudah memiliki bukti-bukti baru.
Dan memiliki argumen yang kuat dalam proses penetapan Setia Novanto sebagai tersangka kasus dugaan korupsi pengadaan KTP.

Ada beberapa pihak lain yang keterangannya ini dinilai bisa mengarahkan, bisa memberikan penjelasan soal peran Setya Novanto dalam proyek yang kemudian mengambil atau mencuri uang negara.
Merugikan keuangan negara sebesar 2,3 triliun rupiah.
Dari pantauan kami di sini, Alfian, pihak kepolisian sudah mulai berjaga di sekitar Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Dari informasi yang kami terima sekitar 206 personel dari Brimob maupun Sabhara.
Yang sudah berjaga di sini untuk mempersiapkan.
Dan mengamankan jalannya sidang.
Sementara itu untuk kegiatan sidang sendiri hingga saat ini kami belum melihat adanya sidang yang dimulai.
Karena kami baru melihat ada penasihat hukum yang kemudian di.
Atau mewakili Setia Novanto, yaitu Ketut Mulia Arsana yang sudah duduk di ruangan sidang.
Namun kami belum melihat dari pihak Komisi Pemberantasan Korupsi yang hadir dalam persidangan kali ini.
Jika memang nanti pihak Komisi Pemberantasan Korupsi atau pihak KPK tidak hadir.
Dalam sidang ini kemungkinan besar bahwa sidang perdana gugatan pra-peradilan ini akan ditunda.
Dan hal ini memang beberapa kali pernah dilakukan oleh KPK dalam beberapa kasus.
Salah satunya juga saat Setia Novanto mengajukan pra peradilan pertama kali.
Tentunya hal ini nanti akan kita lihat bagaimana senjata-senjata baru yang dikeluarkan oleh KPK.
Namun jika kita melihat dari statement-statement baik dari Ketua KPK Agus Raharjo.
Dari komisioner-komisioner KPK yang lain, mereka begitu.
Yakin bahwa proses penetapan tersangka kepada Setia Novanto ini sudah sesuai prosedur.
Sesuai dengan materi gugatan yang saat ini diajukan oleh pihak Setia Novanto.
Di mana pada sidang pra peradilan ini sesuai dengan KUHAP.
Memang tidak menyentuh sama sekali soal pokok perkara.
Hanya untuk bisa mengetahui bagaimana prosedur yang sesuai dengan tahap-tahap yang diatur dalam Undang-Undang KPK.
Dalam hal ini adalah penetapan Setya Novanto sebagai tersangka.
Ya, Dea, kalau kita lihat memang beberapa komentar dari kuasa hukum Setia Novanto.
Beberapa waktu yang lalu sempat menyatakan optimistis juga.
Bahwa dalam persidangan pra peradilan kali ini juga mereka yakin bahwa optimistis sekali akan kembali memenangkan pra peradilan kali ini.
Sebenarnya apa kekuatan dari Setia Novanto dan kuasa hukumnya sehingga mereka begitu optimistis?
Bahwa mereka akan kembali memenangkan pra peradilan kali ini?
Ya, mereka cukup optimistis karena mereka melihat dari sidang sebelumnya.
Di mana pada sidang pertama kemarin ada 7 hal yang kemudian menjadi dasar Hakim Tunggal Cepi saat itu memenangkan gugatan pra peradilan Setia Novanto.
Yang dalam amar putusannya memutuskan bahwa penetapan tersangka terhadap Setia Novanto ini tidak sesuai dengan prosedur yang berlaku.
Tentunya wajar saja jika mereka saat ini merasa optimistis dengan langkah hukum gugatan pra-peradilan karena mereka pernah menang di pra-peradilan pertama.
Namun dari sisi lain jika kita melihat dari KPK sendiri, KPK saat ini sedang melakukan langkah yang cukup berani, cukup cepat dalam hal ini.
Jika kita melihat dari aturan hukumnya, jika pada proses sidang pra-peradilan ini di tengah-tengahnya KPK bisa menyelesaikan berkas perkara.
Maka sidang pra peradilan ini akan gugur putusannya.
Sehingga jika kita melihat dari saksi-saksi, dari statement.
Dari pimpinan KPK mereka menyatakan bahwa berkas Setia Novanto sudah hampir rampung dan akan dilimpahkan atau P21 tentunya.
Ini nanti kita akan melihat bagaimana antara Setya Novanto dengan KPK ini akan berlomba-lomba untuk bisa nanti selain membuktikan.
Dari bagaimana mereka secara benar menetapkan Setia Novanto sebagai tersangka, dan kita melihat nanti bagaimana dinamikanya.
Namun dari sini saya sayup-sayup terdengar bahwa saat ini akan segera digelar persidangannya tentunya.
Kami akan terus memantau dan melaporkan secara langsung bagaimana nanti jalannya sidang gugatan pra-peradilan yang diajukan oleh Setya Novanto.
Baik, terima kasih Dea Intan Kartika, produser lapangan CNN Indonesia.
Dan saat ini segera saja kita bergabung bersama dengan Pengadilan Negeri Jakarta Selatan untuk segera mengikuti gugatan pra-peradilan.
Yang diajukan oleh terdakwa kasus korupsi KTP elektronik Setia Novanto terhadap Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK.
Ketut Mulia Arsana SHM Hum, Agus Rianto SHMH, Ida Jaka Mulyana SHMH, dan Nana Suryana SH.
Para advokat yang tergabung dalam tim advokasi Setya Novanto yang berdomisili di Jalan Wijaya.
13 nomor 19, RT 03 RW 03, Kelurahan Melawai, Kecamatan Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Dalam hal ini bertindak untuk dan atas nama serta mewakili Setia Novanto.
Laki-laki, jabatan Ketua DPR RI, alamat Jalan Wijaya 13 nomor 19 RT 3 RW 3 Kelurahan Melawai, Kecamatan Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Berdasarkan surat kuasa khusus tertanggal.
4 November 2017. Untuk selanjutnya.
Bersama ini izinkanlah kami menyampaikan hal-hal terkait dengan ketidakhadiran.
Dan atau terjadinya penundaan persidangan dalam perkara pra peradilan nomor 133 Pidprap 2017 PN Jakarta Selatan.
Yang pertama, bahwa pra peradilan diatur dalam pasal 77 sampai dengan 83.
Khususnya terkait hukum acaranya diatur dalam pasal 8.
42 KUHAP huruf D, yaitu pemeriksaan tersebut dilakukan secara cepat dan selambat-lambatnya 7 hari.
Hakim harus sudah menjatuhkan putusannya.
Perkara permohonan ini.
Demi hukum dan hak asasi manusia.
Maka mohon pemeriksaan dilaksanakan sesuai dengan ketentuan jangka waktu.
Dengan pemeriksaan cepat 7 hari tersebut.
Bahwa sesuai dengan asas peradilan cepat, sederhana, dan biaya ringan.
Maka dalam hal ini.
Pengadilan sudah seharusnya mempertimbangkan jika pengunduran waktu yang diajukan oleh termohon.
Sangat bertentangan dengan asas peradilan.
Dimaksud, sehingga tidak ada dasar dan alasan hukum untuk dikabulkan oleh Yang Mulia.
Hakim tunggal dalam perkara.
Bahwa selain hal tersebut di atas,
Kami juga mencermati beberapa pemberitaan dalam media cetak dan elektronik yang terjadi akhir-akhir ini.
Di mana dalam pemeriksaan tersebut.
Pihak termohon berniat untuk mempercepat proses pelimpahan pemeriksaan.
Pokok perkara ke Pengadilan Tipikor.
Sehingga penundaan waktu.
Yang diajukan oleh termohon KPK.
Terkesan bahwa adanya unsur kesengajaan untuk menunda dan menghambat proses pemeriksaan pra peradilan yang sedang diajukan oleh pemohon.
Hal tersebut jelas.
Bahwa termohon KPK telah melakukan dan menunjukkan itikad tidak baik.
Telah melakukan unfairness prosedur terhadap pemohon.
Bahwa pra peradilan ini adalah untuk menguji sah atau tidaknya penetapan tersangka atas diri klien kami.
Di mana proses penyelidikan dan penyidikannya dilaksanakan oleh termohon KPK.
Sehingga tidak ada alasan kemudian menyatakan dirinya tidak atau belum siap menghadapi proses persidangan pra peradilan ini.
Hal ini mencermati pernyataan-pernyataan dari temuan KPK.
Ada beberapa keterangan persnya.
Bahwa termohon sudah sangat siap menghadapi pra peradilan.
Kami sangat meyakini bahwa termohon sudah sangat siap.
Apalagi pra peradilan ini merupakan pra peradilan kedua.
Yang kami ajukan atas objek, subjek, bukti-bukti maupun sangkaan atas pasal-pasal yang sama.
Sebagaimana pra peradilan pertama nomor.
97 Pidpram 2017 PN Jakarta Selatan.
Tanggal 29 September.
2017 yang telah diputuskan dan berkekuatan hukum tetap.
Inkrah Paniguis.
Bahwa proses peradilan ini dibatasi oleh pasal 82 huruf D.
Dalam hal suatu perkara sudah mulai diperiksa oleh pengadilan negeri.
Sedangkan pemeriksaan mengenai permintaan kepada pra peradilan belum selesai.
Maka permintaan tersebut gugur.
Maka pemerintah tersebut gugur. Dan terbuka dimaknai oleh putusan MK nomor 102 PUU 13.
2015, frasa suatu perkara sudah mulai diperiksa dimaknai sebagai.
Pokok perkara telah dilimpahkan dan telah dimulai sidang pertama.
Terhadap pokok perkara atas nama terdakwa atau pemohon pra peradilan.
Sebagaimana diketahui dari perkara pra peradilan terdahulu.
Maupun perkara peradilan lain yang memiliki kuasa hukum yang sangat banyak.
Lebih dari 10 orang.
Sehingga permintaan untuk menunda dan mengundurkan jadwal pemeriksaan sidang pra peradilan ini.
Adalah jelas dan nyata merupakan tindakan yang sangat mengada-ada dan tidak beralasan.
Menunjukkan bahwa.
Ketidaksiapan dari termohon dalam pra peradilan ini.
Bahwa terhadap permintaan termohon KPK untuk menunda proses sebagaimana dimaksud di atas.
Jelas sangat menciderai proses hukum yang sedang diajukan oleh pemohon.
Hal ini akan menjadi preseden buruk bagi dunia peradilan.
Apabila permintaan penundaan dari pemohon KPK dikabulkan oleh Hakim Tunggal Perkara.
Berdasarkan atas hal-hal berikut di atas.
Kami mohon Yang Mulia untuk.
Melanjutkan proses pemeriksaan perkara ini.
Dan jika yang mulia berpendapat lain,
Mohon hanya mengizinkan untuk penundaan persidangan tidak lebih 3 hari terhitung mulai hari ini.
Sehingga seluruh proses pemeriksaan dalam persidangan ini dapat diselesaikan dengan baik.
Dan berkeadilan dengan memberikan dan persamaan.
Hak persamaan di depan hukum bagi seluruh warga negara Republik Indonesia.
Tidak terkecuali klien kami Setia Novanto.
Demikianlah atas kebijaksanaan yang berkeadilan ini kami sampaikan.
Kami tanda tangani semua. Terima kasih. Silakan aja supaya ada dokumennya. Jadi demikian ya. Jadi pada intinya berkeberatan dan minta dilanjutkan. Kalau seandainya toh ditunda paling lama.
Memang di dalam hukum acara pra peradilan.
Kalau mengenai ketidakhadiran itu tidak diatur secara terinci.
Sehingga saya mengacu kepada HIR, Hukum Acara Perdata.
Kalau salah satu tidak datang.
Maka kewajiban hakim adalah untuk menunda sidang.
Kemudian akan memanggil yang bersangkutan.
Jadi saya berpendapat.
Hakim berkesimpulan ini sidang ini harus ditunda dan akan dipanggil lagi.
Tetapi karena penundaan yang
Sidangnya kalau sudah lebih dari 15 hari.
Maka sidang ini saya tunda hari Kamis yang akan datang.
Mengingat besok libur.
Besok libur dan kami perintahkan kepada jurusita Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Hari ini juga diberitahukan kepada termohon mengenai pemberitahuan itu.
Agar memberi kesempatan yang bersangkutan bisa mempersiapkan diri sedini mungkin.
Ya, kepada panitera pengganti agar hari ini juga Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Agar tidak dikira kita menunda-nunda atau mengulur-ulur waktu.
Karena ini masalah ini inginnya cepat diselesaikan.
Maka hal ini juga diberitahukan kepada termohon agar nanti hari Kamis yang akan datang.
Datang ke Pengadilan Negeri Jakarta Selatan sudah siap dengan jawaban.
Dan datang jam 9 pagi.
Ditulis dengan catatan itu ya, jam 9 pagi.
Karena kita sudah panggilan jam 9 pagi.
Banyak orang yang datang jam itu.
Sehingga di kantor ini pengaturannya kadang-kadang perlu perhatian khusus.
Sehingga saya minta baik pemohon maupun termohon nanti jam 9 sudah dimulai. Itu.
Jadi saya tunda tanggal berapa itu hari ini saya akan datang?
Tanggal 7 Desember. Ya.
Itu ya, pemohon ya.
Ketemu lagi.
Untuk mempertegas lagi.
Untuk tanggal Ya.
Agendanya pembacaan permohonan daring dan juga jawaban.
Itu nanti kalau dia belum siap.
Tetapi saya minta mungkin kalau besoknya sudah ada.
Saya lakukan dengan pembuktian.
Saya tidak suka lama-lama sidang ini. Ya.
Jadi itu ya, kita tunda tanggal 7 Desember.
Hari Kamis yang akan datang kepada panitera pengganti agar memanggil termohon.
Sedangkan kepada kuasa termohon supaya hadir tanpa dipanggil lagi.
Demikian dan ditutup.
Mohon izin yang mulia sebelum ditutup.
Ini kami ada tambahan revisi.
Mohon sekalian disampaikan kepada Yang Mulia untuk dipanggil bersama dengan.
Revisi apa maksudnya ini?
Tambahan dari permohonan yang mulia. Kalau.
Itu berpatut hitung.
Tidak, tidak benar.
Atau alasan-alasan berapa lembar itu?
Cuma satu poin aja.
Tidak ada beban satu poin.
Itu apakah koreksi atau menyangkut pokok masalah?
Penjelasan terhadap salah satu pokok materi yang kita.
Yang mulia. Kalau Om?
Kalau ini tidak perlu dijelaskan.
Tidak usah dijelaskan.
Ini nanti.
Disampaikan aja dalam kesimpulan.
Itu jangan kita merubah-rubah lagi nanti.
Kita mungkin bisa memperlambat acara ini.
Ya, jadi mengenai perubahan itu.
Tidak saya terima nanti sampaikan aja. Baik. Daripada nanti memperlambat persidangan ini. Baik, baik.
Ya, kita sudah ya.
Hari Kamis yang akan datang. Demikian dan begitu.